Politisi Demokrat Sultan Batu Gana Sabtu pagi meninggal dunia di Rumah Sakit Bogor Medical Center, Bogor, Jawa Barat.
Jenazah langsung dibawa pihak keluarga ke rumah duka di kompleks Villa Duta untuk disemayamkan.
Sutan Batugana meninggal akibat penyakit kanker hati.
Sejumlah keluarga dan kerabat Sultan Batu Gana terus berdatangan ke Rumah Sakit Bogor Medical Center.
Usai kabar duka tersebar di jejaring sosial.
Sultan Batugana dikabarkan meninggal pukul 8 pagi usai menjalani penanganan medis rutin.
Jenazah langsung dibawa keluarga untuk disemayamkan di rumah duka Kompleks Villa Duta, Jalan Sipatahunan, Baranang Siang, Bogor.
Di mana sebelumnya narapidana kasus korupsi di Kementerian ESDM ini sudah menjalani perawatan medis selama 1 bulan lebih dan sempat keluar masuk 3 rumah sakit.
Sultan Batugana meninggal akibat kanker hati yang dideritanya selama ini.
Sebelumnya sudah sekitar setengah bulan politisi Partai Demokrat Sutan Bhatoegana dirawat di Rumah Sakit Bogor Medical Center, Jawa Barat.
Mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ini bahkan batal menjenguk karena kondisi Sultan Batu Gana yang belum membaik.
Sudah hampir setengah bulan politisi Demokrat Sutan Bhatoegana terbaring lemah hingga harus mendapat penanganan medis khusus di Rumah Sakit Bogor Medical Center di Kota Bogor, Jawa Barat.
Meski demikian, pihak
Rumah sakit enggan menjelaskan penyakit terpidana 12 tahun kasus gratifikasi.
Pembahasan APBN perubahan 2013 ini karena tidak diizinkan keluarga.
Mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono yang dijadwalkan akan menjenguk Sultan Selasa sore urung datang.
Lantaran kesehatan Batugana belum membaik.
Untuk saat ini belum bisa memberikan keterangan itu karena ini terkait dengan privasi hak pasien.
Jadi pernyataan yang tadi saya nyatakan.
Itu saja, memang betul saat ini beliau memang sedang menjalankan perawatan terhitung sejak 2 November 2016.
Kondisi kesehatan Batugana memburuk setelah Mahkamah Agung menambah hukuman dari 10 tahun menjadi 12 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor.
Dan saat ini kita telah terhubung via telepon dengan jurnalis Transmedia Muhammad Juanda yang ada di Bogor, Jawa.
Barat. Juanda, selamat siang. Seperti apa keterangan medis
Tentang penyebab meninggalnya Sultan Batu Gana?
Ya, selamat siang, dapat kami sampaikan.
Hingga saat ini pihak rumah sakit belum resmi memberikan keterangan.
Apa penyebab secara medis, apa penyebab meninggalnya Sultan Batu Gana.
Namun demikian tadi ada beberapa rekan Sultan seperti Max Sopacua yang baru tiba ke rumah duka.
Mengatakan bahwa almarhum Sultan sempat masuk ICU tadi malam karena memang jadwal rutin dia.
Setiap pagi itu melakukan pengecekan enskop di bagian leher. Demikian.
Ya, selain kerabat, siapa saja orang terdekat Sutan Bhatoegana yang sudah terlihat di sana dan kapan rencananya akan dimakamkan?
Ya, hingga saat ini belum nampak ada pejabat negara yang datang, yang tiba ke rumah duka.
Namun ada beberapa rekan satu partai Sultan yang sudah masuk ke rumah duka.
Dan sejumlah warga dan warga-warga sekitar komplek hingga sanak famili yang baru berdatangan.
Untuk rencana pemakaman diperkirakan akan dilakukan nanti sore sekitar pukul 3 sore. Demikian.
Baik, selain informasi tadi bahwa Sultan Batu Gana akan dimakamkan sore nanti, lalu bagaimana pula dengan prosesnya?
Apakah untuk saat ini jenazah sendiri sudah dimandikan atau justru
Masih menunggu kedatangan kerabat lainnya?
Hingga saat ini jenazah masih nampak disemayamkan di rumah duka, belum dimandikan.
Karena masih banyaknya para pelayat dari warga yang terus berdatangan.
Belum diketahui kapan jenazah akan dimandikan dan disolatkan demikian.
Baik, Muhammad Juanda, terima kasih atas informasinya.